Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan jurnalis lokal Manokwari, Hendrik Akbar di Manokwari, Papua Barat.
Halo, selamat siang Hendrik.
Ya, selamat siang, Bang.
Hendrik, tadi pihak kepolisian mengatakan bahwa memang situasi di sana sudah kondusif.
Bagaimana Anda melihatnya sendiri di lapangan?
Ya, untuk saat ini memang situasi sudah kondusif.
Namun sejumlah masa aksi belum membubarkan diri dari titik-titik mereka kumpul dari tadi.
Dan sejumlah material yang dilakukan untuk memblokade jalan juga belum dievakuasi ke pinggir jalan.
Sehingga mengakibatkan arus lalu lintas belum berangsur normal.
Masa aksi ini dari mana?
Karena tadi dari pihak mahasiswa sendiri mengatakan bahwa mereka sudah membubarkan diri.
Ya, jadi masa aksi ini ada dari berbagai komponen.
Baik dari masyarakat sendiri, dari pemuda, dan juga dari mahasiswa.
Dan mereka masih tetap bertahan di sana ya?
Dan belum bisa dipastikan untuk semua ini sudah membubarkan diri atau belum.
Karena dari komponen masyarakat pun ikut dalam aksi ini.
Lalu bagaimana dengan penjagaan pihak kepolisian sendiri?
Apakah memang masih terus diperketat atau justru sudah mulai sedikit aman begitu?
Dan sehingga pihak kepolisian sendiri sudah mulai membubarkan diri juga?
Untuk pihak keamanan sendiri sampai saat ini masih bersiaga di sepanjang jalan.
Sudarso, tempat di mana terbanyak masa aksi.
Mereka masih men-standby-kan personil-personil termasuk dengan alutsista mobil.
Dan sejumlah peralatan lainnya untuk menghadang massa demikian.
Tapi bagaimana dengan masyarakat sendiri?
Apakah memang benar benar merasakan situasi yang cukup menegangkan di sana?
Atau justru sudah biasa saja?
Apalagi kalau di sana mengingat tidak hanya warga lokal saja di sana, tetapi juga ada pendatang.
Untuk masyarakat pendatang sendiri, kita belum bisa menanyakan kepada mereka soal situasi ini.
Sebab di lokasi tempat pemalangan ini yang ada hanya masa aksi dan aparat pihak keamanan gitu. Oke.
Apakah Anda mendapatkan informasi dari masa yang masih bertahan dan juga berkumpul di sejumlah titik di sana?
Sampai kapan mereka akan bertahan?
Dan juga apakah mereka masih akan menuntut?
Sampai saat ini kita belum bisa mendapat klarifikasi dari masa aksi sendiri.
Kecuali konfirmasi dari masa aksi yang tadi pagi kita klarifikasikan gitu.
Untuk masa aksi sendiri, dari tadi pada saat Wakil Gubernur Papua Barat melakukan negosiasi dengan massa.
Kita tidak bisa merapat bersama wakil gubernur karena ada kalimat yang keluar dari massa bahwa.
TNI, Polri, dan juga media tidak boleh mendekat.
Begitu. Jadi kita tidak berani mendekat untuk mewawancarai secara langsung masa aksi.
Baik, Hendrik Akbar, jurnalis lokal Manokwari, terima kasih informasinya.